Masih dari Jawa Timur, kemarau panjang yang melanda wilayah Kabupaten Bojonegoro terus meluas.
Hingga kini sebanyak 44 desa di 14 wilayah kecamatan mengalami krisis air bersih.
Akibat kemarau panjang, sumur di rumah-rumah warga tidak lagi mengeluarkan air.
Bahkan sebagian sumur telah kering dan tidak menyisakan air sedikit pun.
Untuk memenuhi kebutuhan air sehari-hari, warga terpaksa mencari air keluar desa.
Dan menempuh hingga jarak 5 km.
Berdasarkan data Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bojonegoro,
Daerah terkena dampak kemarau terus meluas dan telah melanda setidaknya 44 desa di 14 kecamatan.
Pemerintah daerah melalui BPBD menyalurkan bantuan air bersih ke daerah-daerah yang terkena dampak.
Namun minimnya armada membuat proses penyaluran air bersih harus dilakukan secara bergantian.
Dan kita sudah terhubung melalui
Sambungan Skype dengan jurnalis Transmedia Dion Fajar di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur.
Selamat siang, Dion.
Dion, seperti apa situasi di sana saat ini terkait dampak bencana kekeringan yang terus meluas di Jawa Timur?
Terima kasih, Fani.
Saya sekarang sudah berada di Dusun Papringan tepatnya.
Di Desa Panunggalan, Kecamatan Sugiwaras, Kabupaten Bojonegoro.
Di sini warga sudah mengalami.
Kekeringan sejak bulan Ramadan yang lalu atau tepatnya bulan Juni.
Itu sudah tidak ada hujan, sumur-sumur mulai kering, dan sekarang ini.
Tepat di belakang saya ini ada dropping air bersih dari BPBD.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bojonegoro.
Tadi warga sempat mengantri banyak.
Ini sebagian membawa pulang hasil yang diantrikan tadi air, ini mulai kembali lagi.
Bisa dilihat di belakang saya seperti itu.
Dion, jika kita melihat Anda menyebutkan sejak Juni 2018 ini warga di sana sudah mengalami kekeringan.
Lalu bagaimana cara warga untuk memenuhi kebutuhan air bersih mereka sehari-hari?
Selain dari bantuan yang diberikan oleh BPBD ini, Dion?
Iya, bantuan ini memang datangnya bisa seminggu sekali, bisa satu minggu satu kali lah.
Kebutuhan warga itu tidak cukup memang menurut warga.
Jadi mereka biasanya mencari air sampai keluar desa.
Di mana di situ ada sumber di desa tetangga, mereka ngambil di situ.
Memang tidak bayar sih, mereka tidak mengeluarkan uang, tapi.
Waktu dan tenaga juga jarak yang ditempuh cukup jauh, sekitar 5 km.
Proses pengambilan ini cukup mengganggu aktivitas warga sehari-hari.
Ya.
Dan Dion, tadi juga Anda sempat menyebutkan bantuan dari BPBD ini disalurkan setiap seminggu sekali seperti itu.
Sementara sepertinya warga juga cukup banyak di sana dan pastinya membutuhkan air yang cukup banyak juga untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Lalu apa kendala yang menyebabkan bantuan ini sepertinya cukup lambat begitu, Dion?
Karena banyaknya desa yang mengalami kekeringan ini, maka BPBD juga harus mengatur jadwal.
Karena keterbatasan armada, keterbatasan tenaga, jadi dijadwalkan satu hari itu hanya bisa mengirim ke 6 desa.
Jadi untuk desa-desa yang masih ada sumber air mungkin di jarak 5 kilo gitu bisa seminggu sekali.
Tapi kalau desa yang benar-benar kekeringan dan tidak dekat dengan sumber air itu bisa seminggu 2 kali.
Oke, baik, terima kasih.
Dion, atas laporan Anda langsung dari Bojonegoro, Jawa Timur.